Dan Gubernur DKI Jakarta ini Anies Baswedan tentunya juga mengatakan akan segera menutup tempat-tempat hiburan.
Yang terbukti ada transaksi narkoba ataupun praktik prostitusi termasuk diskotik Old City.
Di mana sebelumnya polisi merazia diskotik Old City, belasan pengunjung diamankan karena positif mengonsumsi narkoba.
Begini, semua Anda sudah tahu persis ada Pergub nomor 18 tahun
Begitu ada pelanggaran, maka kita akan langsung ambil tindakan.
Jadi kalau terbukti ada salah satu dari empat tadi, narkoba, kemudian perjudian, prostitusi, ataupun perdagangan manusia.
Maka kita akan langsung melakukan pencabutan.
Dan pencabutan itu kemudian kita kirimkan surat, lalu kita periksa.
Dan ini pesan bagi semua, jangan coba-coba mengerjakan apalagi narkoba.